Tante udah janji sama aku buat jalanin.
Sama aja Tante hianatin aku. Dengar Aldino, seandainya aja kamu tahu gimana perlakuan
Michelle waktu nyanyi di atas panggung itu sambil nangis-nangis gak jelas. Tante malu. Semua pengunjung yang datang itu kecewa. Neng, kita harus ngobrol dulu.
Tolong kamu jangan menghindar dari aku.
Kita harus selesaiin masalah kita.
Nggak ada yang perlu dibicarain lagi, Mike.
Tapi kamu harus dengar penjelasan aku.
Aku gak mau kamu salah paham.
Mike, lo tau gak sih?
Kejadian kemarin itu udah cukup menjelaskan.
Kamu jangan pernah menilai sesuatu.
Cuma dari satu sisi.
Kita ngobrol di tempat yang enak.
Lepasin, apaan?
Kasih aku kesempatan.
Berani lo ya kasar sama Michelle.
Gue berkali-kali bilang sama lo, jangan pernah deketin Michelle lagi.
Ingat, lo tuh cuma anak yang bawa misi perdamaian.
Jadi nggak usah nyari masalah.
Dan lo gak usah kebanyakan ngomong.
Urusan gue sama Michelle kok.
Sel, kamu gak usah pedulin dia.
sekarang gue ntarin kamu balik ya
Gue tuh gak ada waktu buat kalian berdua.
Gue udah datang, gak usah ganggu gue.
Lo lihat tuh.
Cewek yang lo bela gak milih lo.
Di rumah gue juga gak ada orang daripada bosen.
Duh, gue kan mau ke kafe buat lihat Mike perform.
Jangan sampai Arin ganggu rencana gue deh.
Kok malah bengong sih?
Aduh Rin, gue balik duluan ya.
Gue lagi gak enak badan nih.
Oh yaudah kalau gitu lo gue antar aja yuk.
Eh, gak usah, gak usah.
Ya gimana sih Bel, kalau naik ojol kena panas ya pusing lah.
Kan lo lagi gak enak badan, udah gue aja yang nganter yuk.
Gak usah, Rin.
Lagian kan gue udah pesen ojolnya, kasian gak sih kalau di cancel?
Ah, ojolnya udah datang. Gue duluan ya. Bye.
Kayaknya ada yang aneh deh sama Bella. Pasti ada yang ditutupin nih.
Gue harus cari tahu nih.
Ternyata kamu kerja di sini.
Bu Melda sama Mila sudah saling kenal?
Iya Pak, kebetulan sekali anak kami satu sekolahan.
Saya juga bingung bagaimana anak kamu bisa satu sekolahan dengan anak saya.
Padahal sekolah anak saya itu terpandang.
Ya, biar Mila bisa menjelaskan lebih detail asuransi yang bisa Ibu pilih.
Sekaligus manfaat dan pertanggungan.
Yang bisa didapat oleh seluruh karyawan Ibu.
Oke, Mila, silakan.
Jadi, tante udah ada pengganti Michelle.
Buat nyanyi di cafe ini.
Kok tante gak ngabarin aku dulu sih?
Loh, kok gak ngabarin sih? Ini kan tante kabarin kamu, sayang.
Oh, nggak kayak gitu, Tan.
Harusnya kalau tante mau pertimbangkan keputusan ini, tante ngomong dulu sama aku.
Oh, pasti tante mau nyari keuntungan sendiri ya?
Makanya tante libatin aku belakangan.
Kok bisa-bisanya ya kamu punya pikiran kayak gitu?
Kamu lupa ya apa yang udah Tante perjuangin buat kamu demi si Michelle itu?
Tapi tante gak bisa diem aja, Aldino.
Omset kafe kita tuh menurun, kamu tahu sendiri itu.
Tapi kan Tante udah janji sama aku buat jalanin perjanjian awal kita.
Tapi kalau kayak gini, sama aja tante khianatin aku.
Seandainya aja kamu tahu gimana perlakuannya Michelle waktu nyanyi di atas panggung itu.
Semua pengunjung yang datang itu kecewa.
Tante bisa lihat semuanya.

Belum lagi urusan kontrak.
Dia udah memutuskan kontrak sebelah pihak.
Kalau misalnya Tante ngikutin semua kemauan dia.
Lama-lama dia bisa besar kepala.
Dan semua karyawan di sini nanti bisa nurutin dia.
Ya udah deh, terserah sama.
Terus yang gantiin Michelle siapa?
Ya, seharusnya dia udah datang sih.
Mungkin dia lagi di ruang ganti.
Eh, tapi kamu harus tahu.
Hari pertama dia perform.
Kafe kita penuh.
Bahkan sampai waiting list.
Itu yang bikin Tante antusias.
Sebentar lagi paling dia datang.
Siapa pun itu, sekeren apa pun dia.
Gua akan singkirin orang yang halangi rencana gua.
Terima kasih atas kerjasamanya, Bu Melda.
By the way, kamu sudah ngerti semua?
Sudah kamu catat?
Nanti lebih detailnya bahan-bahan meeting dari pihak Bumi Persada.
Akan di email oleh tim Pak Denny.
Nanti saya akan kirim ke Bu Rini ya via email.
Baik, terima kasih, Bu Mila.
Mari kami antar, Bu, ke depan.
Terima kasih, Pak, ya.
Sebaiknya kamu tegur anak kamu.
Karena suka mengganggu.
Kalau sekali lagi.
Saya dengar dari anak saya.
Perjanjian ini bisa batal.
Bu Melda akan bawa masalah.
Anak-anak urusan pekerjaan begini.
Ibu kok belum pulang?
Tumben banget lagi sibuk ya?
Ini ibu juga barusan meeting sama klien.
Dan kerjaan ibu juga numpuk hari ini.
Oh yaudah, kalau kayak gitu.
Tapi jangan lupa makan ya, Bu.
Tadi ibu sempat masak.
Oh yaudah, ntar El makan.
Makasih ya, Bu.